Wakil Menteri Pertanian, Alam dan Kualitas Pangan Belanda berkunjung ke perusahaan benih lokal sayuran PT East West Seed Indonesia, Ewindo atau dikenal dengan Cap Panah Merah.
Hal ini merupakan bagian dari rangkaian kegiatan selama kunjungan Raja Willem Alexander dan Ratu Maxima dari Kerajaan Belanda ke Indonesia untuk mempererat hubungan kerjasama antara pemerintah Indonesia dan Belanda di bidang perekonomian.
Wakil Menteri Pertanian Alam dan Kualitas Pangan Belanda, Jan Kees Gut menyatakan, keberhasilan produksi hortikultura sangat ditentukan oleh penggunaan benih varietas unggul.
Oleh karena itu, ketersediaan benih unggul secara berkelanjutan sangat penting dalam memajukan sektor pertanian di suatu negara.
It's very interesting to see the work of East West Seed here in Indonesia, because seed is the basis of a good product, of good crops and good yield. And
That is the basis of a good living for the farmers. And it's very impressive to see this factory here and the field.
And the farmers working. And it's also very impressive to know that 7 million farmers are connected to East West Seed.
Sementara itu, Dirjen Hortikultura Pertanian mengatakan Belanda dan Indonesia berencana bekerjasama untuk meningkatkan SDM di Indonesia.
Serta mempersiapkan logistik sayuran di ibu kota baru Indonesia di Kalimantan.